Ya, satu tim khusus yang kemudian memang bisa kemudian melaksanakan proses.
Ya, satu tim khusus yang kemudian memang bisa kemudian melaksanakan proses.
Follow up ataupun tindak lanjut di dalam konteks sengketa pemilu ini.
Tentunya di dalamnya tentu harus banyak terdapat para ahli hukum yang kemudian memang mumpuni.
Dan selain itu juga kemudian bisa ada tim-tim yang kemudian bisa melakukan basis pendataan.
Karena memang data menjadi sesuatu hal yang krusial dan penting.
Dan selain itu juga nanti mungkin salah satunya adalah tim yang kemudian menangani ataupun mendatangkan.
Serta membuat para saksi untuk bisa hadir.
Di dalam konteks nanti bersaksi.
Nah, ini jadi memang pekerjaannya tidak mudah.
Apalagi target daripada TPN ingin kemudian menargetkan bahwa ini terjadi satu kecurangan yang TSM.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Nah, memang berdasarkan data yang diterima memungkinkan itu untuk kemudian dilaksanakan.
Namun ya dalam proses hukumnya sendiri tentu harus bisa dipenuhi.
Segala sesuatu persyaratan yang kemudian memang.
Ya, pada dasarnya TPN itu terakhir berkesepakatan untuk kemudian menuntaskan segala persoalan perselisihan.
Ataupun sengketa daripada pemilu ini melalui jalur hukum.
Dan para tim pakar hukum tempo hari diamanatkan untuk dibentuk dan kemudian akan di follow up.
Secara proses hukum yang berlaku tentunya.
Nah, ini jika memang ini ranahnya ada di MK, tentu akan diselesaikan di MK.
Nah, jadi TPN sendiri basis daripada strukturnya sudah kemudian tidak relevan lagi untuk menangani masalah sengketa pemilu ini sebenarnya.
Jadi memang TPN hanya dibentuk di dalam konteks untuk melakukan sosialisasi dan.
Juga dalam konteks kampanye.
Nah, itu memang strukturnya didesain seperti itu.
Tapi kalau untuk kemudian basis perselisihan ataupun sengketa pemilu seperti ini.
Maka harus dibentuk satu tim khusus.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.